Terletak di Desa Klapanunggal, Kecamatan Klapanunggal, Kabupaten Bogor,
Terdapat wisata hit baru nih.
Namanya Gua Lalai atau Gua Kelelawar.
Eits, jangan khawatir, gak ada kelelawar yang berterbangan kok.
Tempat ini dulunya areal konsesi tambang batu gamping yang berhenti beroperasi pada 2010 silam.
Pada objek wisata ini terdapat satu gua dengan sungai kecil yang airnya bersumber dari mata air.
Selain suasana sejuk, pemandangan yang ciamik menjadi favorit pengunjung untuk bersuah foto.
Selain itu, terdapat pula kolam renang yang bersumber dari mata air gua.
Ya, mungkin pemandangannya juga bagus juga ya.
Buat anak juga pas lah momennya.
Tiket masuknya juga terbilang murah meriah.
Hanya dengan membayar biaya masuk sebesar Rp20.000 per orang.
Baik di hari libur maupun di hari biasa, pengunjung sudah bisa menikmati wisata ini.
Yang satu ini jauh dari hingar-bingar kota.
Cocok bagi Anda yang ingin mencari ketenangan.
Untuk menuju kawasan ini, Anda harus menempuh jarak 70 km atau sekitar 40 menit dari kota Samarinda.
Atau sekitar 1,5 jam dari Bandara Internasional Aji.
Pangeran Tumenggung Pranoto.
Meski berada di tengah-tengah hutan, namun tersedia fasilitas hotel cukup lengkap.
Di sini pengunjung bisa bersantai sambil menikmati pemandangan alam Sungai Mahakam yang memukau.
Disediakan juga teleskop yang bisa digunakan untuk melihat objek yang berada di kejauhan.
Tempatnya seru ya pastinya, kita ada di atas bukit terus bisa lihat laut, bisa lihat sunset dan lain-lain. Pokoknya asik untuk libur sama.
Keluarga lah kalau weekend gitu.
Ada juga restoran yang menyediakan berbagai menu makanan.
Serta bagi Anda yang ingin berkemah, tersedia juga loh lahannya.
Pada malam hari, wisata ini pun semakin ramai.
Pancaran lampu hias yang dibentuk dengan berbagai model menambah daya tarik untuk pengunjung.
Di tempat ini tidak dikenakan biaya masuk.
Namun, para pengunjung bisa bersantai di mana saja dan menikmati makanan dan minuman yang disediakan di Resto Jahitan Layar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.